Beberapa hal berkaitan dengan grafis dan juga tampilan dari avatar seperti
Pemerintah kemudian merubah konsep pemilu legislatif yang tadinya tertutup menjadi sistem proporsional terbuka.
Sorotan ini tak lepas dari majunya Wali Kota Solo, sekaligus putra sulung Presiden Joko Widodo,
Berarti kalau dari awal kalau dirata-ratain itu berapa Kak modal awalnya?
Pada hari biasa, harga kamar di hotel ini sekitar Rp350.000.
Warung spesialis soto dan rawon yang berjarak tak sampai 1 km dari Kampung Keramik Dinoyo ini sudah eksis sejak 1958 dan kini dikelola generasi ketiga.
Yang merasa uang kompensasi.
Sekaligus bisa menjadi rujukan awal.
Oke, lagi-lagi untuk melakukan pembatasan sosial ya.
Mungkin kalau belum pernah, oke ini kita tampilkan lagi ya seberapa penting kesadarannya terhadap kesehatan jantung.